Saya ingin juga untuk mengetes yel-yel.
Jadi saya minta kader-kader mengulang yelnya ini.
Kalau saya bilang Golkar, jawaban pertama bersih.
Yang kedua, kalau saya bilang Golkar, jawabannya menang.
Dan yang ketiga, izin Pak Presiden.
Kalau saya bilang Jokowi, jawabannya dua periode.
Siap? Kader Golkar siap?
Demikian sambutan kami.
Selanjutnya kami mohon dengan hormat Bapak Presiden.
Untuk memberi sambutan serta membuka secara resmi.
Munaslup Partai Golkar.